Sempat mendapat dukungan dari Partai Gerindra dan PKS.
Nasib Deddy Mizwar kini justru belum jelas terkait keikutsertaannya.
Dalam pemilihan Gubernur Jawa Barat 2018.
Hal itu terjadi setelah Partai Gerindra menarik dukungan.
Sementara itu, Deddy Mizwar menganggap penarikan dukungan terhadap dirinya.
Sebagai dinamika politik.
Nasib Deddy Mizwar untuk ikut berkompetisi dalam pemilihan Gubernur Jawa Barat.
Hal ini terjadi setelah Ketua DPW Partai Gerindra Jawa Barat, Mulyadi,
Menyatakan menarik dukungan.
Alasannya tidak ada respon dari Deddy Mizwar untuk menjadi kader Gerindra.
Menanggapi hal itu, Deddy Mizwar yang saat ini masih mengemban tugas
Sebagai Wakil Gubernur Jawa Barat mengaku tidak terlalu memusingkannya.
Termasuk isu terbaru Deddy Mizwar akan disimulasikan.
Sebagai pendamping Dedi Mulyadi bersama Partai Golkar.
Ya, biasa-biasa aja.
Siapa aja kadang-kadang biasa.
Terus kemudian ini Pak, ada isu Gerindra yang mencabut dukungan ke Bapak, gimana Pak?
Biarin aja mau cabut, mau ditanam, ya nggak apa-apa.
Itu dinamika politik. Ya.
Isu pencabutan dukungan dari Partai Gerindra juga direspon DPW PKS Jawa Barat.
Saat ini DPW PKS Jawa Barat masih memegang teguh.
apa yang diinstruksikan DPP PKS.
Ya tentu masalah koalisi ini.
Sepenuhnya kalau kami, ini kan ranahnya sekarang sudah dibawa ke pusat.
Jadi ke DPP ya, baik DPP Partai Keadilan Sejahtera maupun DPP Partai Gerindra.
Karena memang masalah koalisi ini ranahnya di sana, jadi ya saya sendiri sebagai ketua DPW.
Menyerahkan sepenuhnya lah kepada DPP.
Saya kira bukan tadi masalah pengkhianatan atau tidak ya, karena ini kan baru pernyataan sepihak ya.
Artinya tadi belum pada titik pucuk pimpinan yang tertingginya.
Ya, selama ini memang kita masih firm kok dengan Partai Gerindra ini.
Sejauh ini, hanya Partai Nasdem dan PKB yang sudah resmi mendeklarasikan suaranya.
Untuk mendukung satu calon gubernur Jawa Barat 2019.
Yakni Ridwan Kamil yang juga menjabat sebagai Wali Kota Bandung. Artabima Aditya, Bandung.